Gue udah paham apa yang harus gue kerjain. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aduh. Ya nak. Ya karena mereka itu nggak suka sama Reva. Angel berserta teman-temannya itu adalah musuh Reva, Mas. Mereka nggak suka sama Reva. Ya awalnya.
Tentang Reva dan suka jelek jelekin Reva.
Jadinya aku males ngeladenin mereka, Mas.
Aku punya ide.
Untuk ngebuktiin mereka punya niat buruk atau enggak.
Lebih baik Mas keluar aja dulu sebentar. Oke? Untuk membuktiin, ya. Ke sana. Kamu.
Wanita yang sangat cerdas dan Mas makin cinta sama.

dan mas akan devi
cinta sama kamu

Tadi anak-anak di warung babi pada bilang.
Lo lagi nyeting motor di sini, makanya gue ke sini.
Tapi gue boleh dong nyeting motor gue sini juga.
Boleh, boleh, boleh.
Bang Ucok, boleh kan?
Tenanglah, aku setting nanti motor kau.
Tapi aku kelarin dulu motor si Boy ini.
Oke?
Oke bang, thank you.
Tan, mudah-mudahan dari antara kita bisa menangin balapan itu ya.
Gue juga berharap kayak gitu.
Kalau gitu gue ngeliat-ngeliat motor dulu ya, boleh nggak?
Halo, kenapa Tristan?
Halo Lex, gue butuh bantuan lo sekarang.
Oke, apa yang gue bisa bantu?
Begini, lo ada trik khusus nggak?
Buat gue ngerjain motornya Boy.
Kira-kira apa yang harus gue lakuin?
Bentar deh, gue tanya dulu sama Ajung.
Biar dia nggak menang di event itu.
Sini, biar gua ngomong sendiri.
Yoks, Tristan.
Lu mainin aja itu remnya.
Biar timingnya pas.
Lu kerjainnya nanti pas mau balapan.
Gue yakin si Boy pasti akan merasa ada kesalahan dengan motornya.
Ya, di situlah si Boy akan merasa ada masalah dengan motornya.
Gue udah paham apa yang harus gue kerjain.
Teh asa teu pararuguh kieu ning.
Buah-buah ini teh alamat tidak baiknya.
Mau balapan motor.
Ya Allah, ya Rob.
Selamatkan si Den Boy ya Allah.
Jauhkan dari segala mara bahaya.

hati hati apaan baik itu ya allah
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Assalamualaikum, Aden.
Waalaikumsalam, Bi.
Aden, hampura ini bibi.
Ngaganggu ke Aden sebentar.
Tidak, bibi teh merasa tidak.
Aden teh mau balapannya.
Bibi mah cuma mau ngingetin Aden saja.

Sebelum balapan teh Aden jangan lupa berdoa dulu ya.
Hah?
Terus Aden teh jangan sampai.
Di diri Aden teh ada kesombongan.
Nu penting mah Aden teh sing salamet we.

Doain Boy ya.
Sebelum Aden minta juga bibi mah selalu ngadoa.

Bibi gak usah cemas.
pokoknya bibi gak usah cemas

Iya, Den. Sok Aden hati-hati ya.
Waalaikumsalam, Gi.
Sial, gue gak ada kesempatan buat ngerjain motornya Boy.
Mana nih?
Bira, Bira kenapa?
Sakit perut ya?
Kamu ari ngomong teh sok asal wae.
Oh, doa dipikirnya sakit perut. Ya udah maaf ya Bira.
Emangnya doain siapa, Bira? Doain Sri ya, Bira ya?
Bibi teh lagi ngadoakeun si Aden.
Kan si Aden teh sekarang mau balapan motor.
Balapan motor Bira.
Ya ampun, Bira.
Sarua bibi oge atuh pengen pisan ngeliat si Aden balapan.
Tapi da bibi mah kumaha atuh sieun pisan.
Kalau ngelihat motor kekebutan teh.
Teu kuat di mana pona.
Ih, Bira, yang namanya balapan motor itu harus ngebut.
Kalau nggak ngebut bukan balapan motor namanya, Bira.
Ya sudah atuh kamu sana nonton.
Kasian si Aden, gak ada keluarga yang nonton.
Nyonya sama Agan teh kapan lagi sibuk kerja?
Sri berangkatnya sama siapa?
Ih, kamu teh malah berangkatnya sama siapa kak Bibi?
Ya sudah atuh kamu teh telepon si Boroding.
Minta antar sama si Boroding.
Pasti si Aden teh seneng kalau kamu datang ngasih dukungan.
Tapi Bira.